Perjalanan mudik sudah dilarang, bahkan juga sudah ada penyekatan, tapi setidaknya yang disampaikan oleh Kapolda Metro Jaya beberapa waktu lalu ada 1,2 juta orang tetap mudik meninggalkan wilayah Jakarta, Jabodetabek, menuju daerah lain di Pulau Jawa, Sumatera, dan sekitarnya.
Larangan halal bihalal secara langsung juga tidak sepenuhnya diindahkan.
Peningkatan kasus terlihat di wilayah Sumatera, pemerintah harus mengambil langkah cepat mengantisipasi lonjakan kasus COVID-19 setelah Lebaran.
Dan juga terutama memastikan tenaga kesehatan dan fasilitas rumah sakit di daerah mencukupi.
Ini akan menjadi topik diskusi malam ini.
Sudah bergabung para narasumber saya secara virtual.
Yang pertama saya sapa Brigjen TNI Purnawirawan Alexander K. Ginting, Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Pak Alex, selamat malam.
Selamat malam, salam sehat.
Ya, terima kasih Bapak sudah bergabung.
Ada Prof. Zubairi Jurban juga, Prof. Beri, Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia.
Selamat malam, Prof.
Selamat malam, terima kasih sudah bergabung.
Ada juga Pak Heru Aryadi.
Pak Heru adalah Ketua Umum Asosiasi Rumah Sakit Daerah Seluruh Indonesia.
Pak Heru, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri, salam sehat.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung.
Selamat Idul Fitri bagi bapak-bapak sekalian yang merayakannya.
Saya langsung saja yang pertama ke Pak Alex.
Saya tahu pasti teman-teman di Satgas sudah siap, sudah berupaya mengantisipasi segala halnya dengan pencegahan mudik.
Tapi toh juga masih ada yang lolos.
Saat ini yang sedang disiapkan oleh Satgas apa, Pak Alex?
Ya, jadi sebagaimana yang telah disampaikan oleh Ketua Satgas COVID-19, Letnan Jenderal Doni Monardo.
Bahwa persiapan kita dalam antisipasi apakah harus mudik ataupun harus balik, ini sudah dilakukan dari beberapa waktu yang lalu.
Dan persiapan ini melibatkan seluruh kementerian, lembaga yang ada.
Jadi semua ini sudah disusun dengan baik.
Bahkan Kementerian Perhubungan sudah melakukan survei.
Sehingga kita sudah mengetahui bahwa moda angkutan mobil, kendaraan bermotor yang terbanyak, ini sudah kita antisipasi.
Persoalannya adalah bahwa di dalam situasi sekarang ini ada beberapa hal yang menjadi catatan.
Bahwa negara tetangga kita kenaikan kasus.
Dan kemudian ditemui varian baru.
Dan ini juga sudah dilaporkan oleh Kementerian Kesehatan bahwa ada varian baru.
Tidak hanya di Pulau Jawa, tapi juga di Sumatera.
Yang kedua, bahwa terjadi kenaikan kasus di Pulau Sumatera.
Nah, kenaikan kasus ini sudah melebihi dari ekspektasi biasanya.

Ini yang harus dijaga.
Seperti apa yang disampaikan Kasatgas bahwa jangan terjadi permainan pingpong.
Artinya jangan sampai di Sumatera naik, Jawa melandai, kemudian setelah Lebaran Jawanya naik, Sumatera tetap naik.
Oleh karena itu memang ada beberapa protokol yang sudah dikerjakan dan sudah dilakukan melalui berbagai rapat koordinasi.
Bahkan hari ini juga ada rapat koordinasi, yaitu melakukan penyekatan dan testing.
Dan kemudian dilanjutkan dengan kontak tracing.
jadi dalam hal ini kita harus mencari penyekatan dan testing
dan kemudian dilanjutkan dengan kontak tracing

dan kemudian dilanjutkan dengan kontak tracing

Termasuk juga yang utama di Bakuni dan kemudian beberapa di rest area jalan tol.
Yang prinsipnya adalah bahwa mereka yang datang tidak dilengkapi dengan dokumen, yaitu surat pemeriksaan PCR.
Ataupun rapid test antigen, maka mereka akan diperiksa.
Dan kalau sudah diperiksa, maka akan ada strategi.
Yaitu apakah mereka akan dikarantina, mengurangi risiko penularan, atau mereka diisolasi untuk mengurangi risiko penularan bagi mereka yang sudah terkonfirmasi.
Ataupun yang kontak erat.
Jadi dalam hal ini juga melalui PPKM skala mikro ini juga akan ditingkatkan melalui lurah ataupun kepala desa.
Agar rumah tangga ataupun RW bisa melihat dan mengatur lalu lintas orang yang keluar dan masuk.
Dan kalau mereka ada pendatang baru sebagai arus mudik balik, maka itu harus dikarantina.
Dan dalam hal ini minimal 5 hari.
Jadi bagi mereka yang sakit tentu akan masuk ke rumah sakit.
Dan bagi mereka yang bergejala, tentu nanti di PPKM skala mikro, di situ ada tim puskesmas akan melanjutkan follow up-nya.
Yang penting adalah harus ada deteksi dini.
Harus ada pelacakan agar yang kontak erat tidak sakit.
Kalau di hulu ini tidak bisa kita kelola dengan baik, penyekatan tidak bisa kita kerjakan dengan baik.
Maka akibatnya nanti rumah sakit akan penuh.
Karena itu ini kita belajar dari tahun lalu.
Tahun lalu libur panjang itu semua meningkatkan kasus di hilir dan di hulu di rumah sakit meningkat.
Sehingga ini menjadi kerja kita semua.
Dan kita minta kepada ketua-ketua RT, ketua-ketua RW, bagi mereka yang mudik, yang kembali supaya tetap ada pengendalian.
Kita tahu kalau mereka mudik pasti akan titip.
Kunci kalau mereka tinggal meninggalkan rumahnya.
Termasuk juga rumah kontrakan.
Oleh karena itu, ketua RT, ketua RW di bawah kendali posko desa ataupun posko kelurahan.
Harus mengintensifkan untuk mengendalikan mereka yang datang dan mereka yang keluar.
Dan kemudian di penyekatan-penyekatan termasuk juga di rest area.
Bagi mereka yang tidak mempunyai dokumen lengkap, tentu akan dilaksanakan testing.
Dalam hal ini Kementerian Kesehatan sudah menyiapkan rapid test antigen.
Kemudian Satgas juga menyiapkan tim tracing untuk bisa melakukan.
Pelacakan kontak dan sekaligus juga testing.
Oke, saya ke Prof. Zubairi Jurban sekarang.
Prof Zubairi, yang saat ini menjadi perhatian, yang perhatian oleh media dan juga banyak pihak adalah kondisi di daerah sekarang.
Tadi juga sudah saya mengutip dari pernyataan Pak Alex, saat ini peningkatan di Sumatera, harapannya tidak pingpong.
Jadi Sumatera naik, kemudian Jawa nanti naik setelah arus balik terjadi.
Saat ini informasi dari teman-teman dokter.
Soal kondisi di daerah seperti apa, Prof?
Wifi saya.
Prof.
Saya tidak bisa mendengar jelas suara Anda.
Tidak bisa.
Mohon maaf, kami tidak bisa dengar.
Nanti kami akan coba memperbaiki komunikasinya.
Sekarang kita jeda dulu.
Sekarang kita jeda dulu, Bapak-bapak.
Sambil memperbaiki komunikasi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih membahas soal antisipasi memburuknya pandemi setelah Idul Fitri.
Saya ke Pak Heru sekarang.
Pak Heru Aryadi, Ketua Umum Asosiasi Rumah Sakit Daerah.
Pak Heru, bagaimana dengan mereka rumah sakit-rumah sakit di daerah?
Sudahkah ada persiapan khusus yang dilakukan, Pak Heru?
Baik, terima kasih.
Pada saat awal tahun 2020.
Pak Menteri Kesehatan telah menghimbau kepada seluruh rumah sakit.
Terutama tempat rujukan COVID.
Agar meningkatkan kapasitas tempat tidur.
Sebesar 40%.
Waktu itu memang di bulan Januari 2000.
Memang kenaikannya terus tinggi terus ya.
Di atas 10.000.
Nah, alhamdulillah banyak rumah sakit yang sudah bisa memenuhi peningkatan kapasitas.
Jadi kalau saya sampaikan di sini, rumah sakit rujukan COVID itu jumlahnya 918 rumah sakit.
Di antaranya adalah rumah sakit daerah.
Nah, dengan semakin melandainya dari Januari ke Mei ini.
Bornya setelah ditingkatkan 40%.
Tempat tidurnya, bornya menjadi 35%.
Kemudian juga di akhir April.
Begitu keluar kebijakan bahwa mudik dibolehkan tetapi dalam aglomerasi.
Tetapi juga ada yang pulang mudik mendahului.
Kami harus mengingatkan teman-teman kami.
Yang ada di daerah tentang kesiapan ini.
Feedback yang diberikan kepada kami.
SDM-nya siap, ruangannya siap.
Kemudian APD-nya siap.
Medis habis pakainya juga siap.
Kami cukup optimis. Mudah-mudahan.
Nanti yang seperti disampaikan oleh.
Ditangani dengan baik sehingga.
Yang di hilir tidak merasa.
Kebobolan, gitu, tidak merasa kewalahan.
Pak Heru, bagaimana dengan kondisi
Di Sumatera saat ini beberapa
Waktu lalu kan pada saat.
Konferensi pers Menteri Airlangga.
Mengatakan ada peningkatan tajam.
Bornya bahkan sudah lebih dari 50% per hari.
Ini seperti apa?
Dan secara umum.
Memang ada kenaikan.
Yang bermakna. Satu.
Di batas 60% kan.
Juga menandai bahwa di atas 80%
Antara 60 sampai 80 itu kuning.
Kemudian di bawah 60 hijau.
Nah, sementara yang
Jawa ini rata-rata masih hijau.
Di Sumatera memang.
Masuk ke zona kuning.
Optimis untuk bisa menangani.
Sepanjang sekali lagi di hulunya juga.
Ditangani dengan baik.
Oke, di hulunya berarti?
Ya, tracing testingnya juga.
Artinya juga perlu.
3. 3M di masyarakat harus patuh.
Kemudian.
3T-nya di masyarakatnya juga harus.
Dikendalikan dengan baik.
Kalau kita bicara soal rumah sakit di daerah itu.
Tidak hanya perkara untuk.
Tempat tidurnya saja.
Tapi fasilitas-fasilitas penunjangnya.
Sejauh ini seperti apa?
Tentu saja kita tidak mengharapkan.
Tsunami pandemi seperti yang di India.
Tapi realnya seperti apa sekarang, Pak?
Sama-sama bisa membantu dan masyarakat.
Kemudian menjadi lebih aware?
Disampaikan tadi bahwa.
Baik dokter, perawat, dan sebagainya.
Medis habis pakainya. Nah.
Pemerintahan pendukung lainnya juga harus kita siapkan.
Kebetulan di daerah itu.
Beberapa daerah meskipun tidak banyak.
Laboratorium kesehatan daerah yang bisa.
Mendukung operasional ini.
Jadi kita saling memberikan.
Yang pasti dari Arsada.
Rumah sakit di daerah mengatakan.
Sudah melakukan penambahan kapasitas tempat tidur.
Seperti yang juga sudah diminta oleh Menteri Airlangga.
Saya sekarang ke Prof. Zubairi Jurban.
Sudah bergabung sekarang melalui telepon.
Prof Berry, sejauh ini.
Seperti apa, Prof?
Bagaimana informasi dari teman-teman di daerah, Prof?
Terkait persebaran COVID-19.
Terutama di masa mudik sekarang.
Masih lumayan bagus.
Ketersediaan di daerah masih.
Lumayan. Kalau Jakarta.
Apalagi Jakarta rata-rata.
Dan kalau melihat.
Di luar Jakarta.
Sekarang ini masih bisa dikatakan.
Aman, namun memang kita.
Antisipasi ke depannya yang lebih penting. Betul. Antisipasi sekarang.
Terutama yang seperti yang tadi juga disampaikan oleh
Pak Alex dan Pak Heru, di hulunya.
Berkaitan sama seperti yang
Sudah beberapa kali kita diskusikan.
Ini soal tracing dan testing menjadi kunci.
Sekarang ya, Prof ya?
Tetap di situ kuncinya.
Iya, terus khususnya hari ini.
Yang di PCR-nya mungkin.
Karena Lebaran ya.
Mungkin perlu segera ditambah lagi.
Semestinya segera ditambah lagi.
Prof Berry, kalau misalnya.
Dengan kondisi nakes saat ini.
Seperti apa, Prof?
Raya dan di Jogja.
Kondisinya sekarang, jadi masih sekarang.
Tidak seberat ini.
Tapi persiapan dengan.
Katakanlah sudah ada varian baru yang
Masuk di beberapa daerah dan tentu.
Itu juga menjadi concern dari.
Concern memang lebih mudah menular. Jadi.
Jadi pertama virusnya ternyata sekarang.
Sudah masuk. Yang kedua mengenai nah kita sudah ada.
Yang ketiga, tapi kalau di India relatif penduduknya jauh lebih padat dan ventilasinya nggak terlalu bagus.
Bandingnya Indonesia itu yang paling padat penduduknya itu nyatanya.
Yang paling rendah.
Kita masih ada banyak harapan di Oke.
Baik. Lebih banyak di Indonesia dari persentasenya dibandingkan dengan India.
Intinya tracing, testing tetap menjadi kunci, kesadaran masyarakat juga tetap menjadi kunci.
Bagaimana dengan mereka yang sudah mulai kendor nih Prof, sekarang sudah banyak beberapa kali kami mewawancara orang.
Sudah ada juga surveinya, sudah mulai kendor dengan protokol kesehatan, Prof.
Ini memang harus, kan ini kaitannya dengan perilaku manusia, dengan human behavior itu, ya mula-mula tahu, kemudian paham, kemudian perilaku baik. Nggak.

Untuk itu perlu edukasi berulang-ulang, kerjasama dengan media massa, semua cara memang harus terus dikerjakan.
Artinya public opinion maker.
Dari dokter maupun dari.
Ya, semuanya memang harus ditingkatkan.
Baik, jangan lengah intinya begitu ya.
Prof Zubairi Jurban, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Terima kasih Prof, sayang sekali komunikasi kita kurang lancar malam hari ini.
Tapi terima kasih.
Kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda saya akan ke Pak Alex.
Bagaimana pastinya pemerintah bisa mengawasi ada 5 hari karantina yang wajib dilakukan bagi seluruh pemudik.
Terutama di wilayah ibu kota.
Tetap bersama kami.
Antisipasi lonjakan COVID-19 setelah Lebaran nanti. Saya ke Pak Heru Aryadi lagi, Ketua Umum Asosiasi Rumah Sakit Daerah Seluruh Indonesia.
Pak Heru, tadi Anda mengatakan tracing, testing menjadi kunci.
Kalau berkaitan dengan fasilitas tracing testing di daerah, seperti apa Pak Heru?
Untuk memastikan juga bahwa upaya pencegahan juga berlangsung.
Sebelum bicara tracing, testing, pada dasarnya kan manusia itu makhluk sosial.
Jadi dorongan untuk silaturahimnya memang sangat kuat.
Sementara sudah satu tahun di silaturahminya melalui physical distancing.
Apalagi sudah ada program vaksinasi, mungkin masyarakat merasa relatif lebih aman.
Ini yang perlu diantisipasi.
Belum sampai pada tracing and testing.
Edukasi kepada masyarakat yang.
Kemudian tracing dan testing kalau sepanjang reagen dan apanya.
Itu terpenuhi, itu saya kira tidak ada masalah.
Karena sebetulnya kita punya pengalaman 1 tahun COVID lebih ya.
Memanage sebuah program ini sudah punya pengalaman paling tidak.
Itu barangkali. Oke.
Artinya fasilitas tracing testing di daerah selama sejauh ini juga tidak ada masalah, Pak Heru ya?
Dan sudah siap.
Oke, relatif siap.
Saya ke Pak Alex sekarang.
Pak Alex, sekarang kita akan memasuki yang babak yang baru sekarang.
Babak pengawasan terhadap mereka yang baru pulang mudik.
Tadi juga Anda sudah mengatakan wajib karantina 5 hari.
Memastikan ini terawasi dengan baik.
Oke, kalau misalnya di Jakarta mungkin bisa koordinasi dengan RT RW.
Tapi misalnya di area padat dan lain sebagainya.
Bagaimana ini pengawasan bisa dijalankan dengan baik?
Ya, jadi sebagaimana berapa kali sudah disampaikan bahwa.
Pengendalian pengawasan ini tidak hanya dalam soal arus mudik ataupun arus balik.
Tetapi juga kita harus mengawasi penyebaran kasus pusat perbelanjaan.
Dalam situasi Lebaran.
Kemudian kita juga mewaspadai penyebaran kasus di tempat wisata.
Walaupun yang datang ke tempat wisata itu orangnya terbatas dan hanya di daerah tersebut.
Kita juga harus mewaspadai tempat tempat ibadah.
Dan kemudian juga kita baru melihat mewaspadai mereka yang arus balik.
Jadi arus balik ini ada yang lintas provinsi, lintas kabupaten.
Dan kemudian juga kita juga harus memperhatikan mereka yang datang dari luar negeri.
Ini sudah diatur melalui surat edaran Satgas nomor 8 dan nomor 12.
Dan kemudian penyekatan-penyekatan ini sudah kita laksanakan.
Mulai hari ini dan persiapannya dan kemudian di tanggal 15 itu akan sudah dilaksanakan.
Yang penting adalah semua mereka yang tidak punya dokumen lengkap.
Mengenai pemeriksaan maka harus di testing.
Mereka yang positif ataupun mereka yang erat akan dipisahkan.
Dan kemudian juga.
Kita akan menyiapkan juga satu isolasi bagi mereka yang tidak mempunyai tempat.
Oleh karena kasusnya sudah positif.
Dan kemudian juga yang paling penting adalah di RT dan di RW.
Jadi RT dan RW ini harus tingkatkan kapasitasnya.
Kemampuannya di dalam mengendalikan pandemi.
Di bawah pimpinan posko desa ataupun posko kelurahan.
Dan RT dan RW ini harus bisa mengendalikan mereka yang sudah diputuskan dan ditetapkan untuk karantina.
Inilah yang disebut dengan strategi micro lockdown.
Jadi micro lockdown ini artinya tidak menutup satu desa penuh.
Dan tidak juga satu kecamatan.
Tapi adalah RT RT yang di mana jumlah kasusnya cukup signifikan.
Misalnya RT tersebut.
Tapi kalau misalnya di dalam RT.
Itu ada 6 rumah tangga.
Yang pulang mudik dan kemudian.
Menitipkan kunci rumahnya dan sekarang balik.
RT akan mengetahui bahwa mereka.
Mengatakan bahwa Anda harus.
Berada di rumah.
Dan tidak melakukan aktivitas.
Dan kemudian nanti akan ada.
Tim kontak tracing yang akan.
Memonitor dan mengamati.
Jadi di sini peran serta.
Dari tokoh masyarakat.
Dari tokoh desa, kelurahan.
Sangat penting. Tidak semata-mata.
Hanya Satgas saja, tapi.
Kita mengapresiasi mereka yang
Tidak pulang mudik. Mereka sebenarnya.
Adalah one yang bisa.
Penularan dan menjaga bertambahnya.
Angka kesakitan. Dan oleh karena itu.
Jadi catatan kita bagi mereka.
Yang tidak mudik ini merupakan.
Satu kebanggaan kita.
Mereka masih bisa mentaati aturan.
Tapi bagi mereka yang mudik,
Dan kembali kita juga.
Harus minta agar mereka juga taat.
Kepada aturan untuk menjaga.
Keselamatan dirinya, keselamatan.
Keluarganya, dan termasuk juga.
Keselamatan tetangganya dan juga seluruh.
Masyarakat. Inilah yang mungkin harus.
Signal epidemiologi yang
Mengarah kepada penularan.
Yang sporadis bisa kita hambat.
Jangan sampai terjadi.
Muncul kluster-kluster yang masif.
Ini yang harus kita hambat.
Kalau misalnya di hilir ini.
Dan di hulu ini bisa kita.
Kendalikan dengan baik, maka.
Pelandaian-pelandaian akan bisa.
Terjadi dalam cepat.
Walaupun penularan masih ada.
Mendeteksi agar mereka yang sakit.
Tidak menjadi sakit berat. Ini yang harus.
Kita jaga. Bisa saja mereka sakit.
Tapi jangan sampai jadi sakit berat.
Yang sakit menularkan kepada
Sehat. Mereka yang kontak
Erat harus di tracing. Oleh.
Karena itu, kontak tracing.
Tidak boleh turun kapasitasnya.
Kalau kontak tracing tidak boleh.
Kapasitasnya turun, maka
Testing juga tidak boleh turun.
Sehingga tes antigen.
Harus ditingkatkan kapasitasnya.
Juga di luar Jakarta. Jadi kita hanya
Tidak berbicara di Jakarta. Termasuk.
Kota-kota lain. Kita menjaga.
Pulau Jawa dan kemudian juga.
Mengawasi Pulau Sumatera. Kita.
Lihat kasus di Sumatera naik.
Oleh karena itu ini harus kita kendalikan.
Jangan terjadi nanti Sumatera.
Dan akibatnya Pulau Jawa.
Dan Pulau Sumatera nanti di luar kendali.
Ini yang harus kita waspadai.
Bersama dan ini tidak bisa dikerjakan oleh
Satgas sendiri tanpa.
Kerelaan masyarakat. Baik.
Yang mudik maupun yang tidak mudik. Harus.
Bersama-sama untuk menerapkan.
T ada di tempat tersebut.
Dan bagi pelaku.
Ini juga harapkan.
Seluruh mereka yang ada di
Posko desa dan di posko kelurahan.
Itu kita harus mengeluarkan energi.
Yang cukup besar.
Untuk bisa melaksanakan
3T. Kontak tracing tidak bisa ditawar-tawar.
Terima kasih, Pak Alex.
Kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Balik sudah akan dimulai.
Informasi dari teman-teman yang di lapangan.
Seperti itu. Terima kasih Pak Alex malam hari ini sudah.
Bergabung di CNN Indonesia Newscast.
Ada Pak Heru juga, terima kasih.
Selamat malam Bapak-bapak sekalian.
Selamat malam, salam sehat.
Terima kasih, salam sehat.